Aku mohon, Kanda, jangan hukum mereka, aku mohon.
Mereka memang pantas masuk ke dalam penjara.
Dan mendapatkan hukuman yang setimpal.
Atas apa yang telah mereka lakukan.
Lagipula, aku rasa bukan hanya mereka.
Yang harus masuk ke dalam penjara.
Sandika Gusti Prabu.
Kalian jangan mengira.
Jika aku tidak tahu kalian berada di mana.
Mau lari ke mana kalian?
Prabu Siliwangi. Ayahanda. Rai, Rai, tolong maafkan aku. Aku hanya ingin
Aku tidak ingin mendengar ocehan.
Putraku Surawisesa, kesalahanmu terlalu besar.
Kalian berdua telah merugikan Pajajaran.
Dan sekarang, hukuman pertama yang akan ayahanda jatuhkan kepadamu, putraku.
Adalah mencabut seluruh kekuatan.
Dan kau akan menerima giliran.
Kamu keterlaluan Siliwangi.
Mohon maafkan aku, Rai.
Sangat. Tolong jangan bawa kami ke istana besar Pajajaran.
Tolong jangan penjara kami.
Ingat, biar bagaimanapun aku adalah kakak iparmu, Rai.
Jika kalian menolak untuk dibawa ke istana, jangan salahkan aku.
Jika aku akan menggandakan hukuman untuk kalian.
Rai. Sendika Gusti.
engkau atau raih
Pasti mereka tahu.
Mana Siliwangi?
Di mana Siliwangi?
Kok kalian yang tanya? Hah?
Aku yang tanya.
Apa gunanya kami beritahu?
Di mana keberadaan Prabu Siliwangi?
Aku kan tanya.
Di mana Siliwangi?
Kalau kalian tidak menunjukkan.
Akan kupatahkan nih.
Leher teman kalian.
Tolong jangan sakiti dia.
Akan kami beritahukan di mana Gusti Prabu.
Gusti Prabu berada di.
Di dekat istana Pajajaran.
Dari tadi saja.
Temanmu ini akan menunjukkan.
Di mana tempat Siliwangi.
Hanya segitu kemampuanmu.
Putraku Kian Santang.
Dan masukkan ke dalam penjara.
Aku mohon, Kanda.
Jangan hukum mereka, aku mohon.
Mereka memang pantas masuk ke dalam penjara.
Dan mendapatkan hukuman yang setimpal.
Atas apa yang telah mereka lakukan.
Aku rasa bukan hanya mereka.
Yang harus masuk ke dalam penjara.
Dan mendapatkan hukuman seberat beratnya.
Tapi juga kau.
Kanda, aku mohon jangan, Kanda. Kanda, aku mohon. Aku mohon.
Kanda, jangan, jangan hukum aku, Kanda.
Aku tidak mau dipenjara, aku mohon.
Aku